Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian semua sudah tampil dengan sangat baik.
Dan materi yang kalian bawakan juga semuanya sangat bagus, sangat berbobot.
Tapi namanya perlombaan.
Itu pasti ada yang menang dan juga ada yang kalah.
Kalau gitu sekarang ibu akan bacakan pengumuman.
Walaupun usianya muda.
Ibuna Aisyah radhiyallahu anha.
Dipercaya oleh Allah untuk mewariskan hadis.
Wasallam paling banyak.
Beliau wanita yang sangat cerdas.
Dan pemikirannya bersih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagus sekali Jennifer kultumnya.
Bapak-bapak, semuanya tolong harap tenang ya sebentar.
Oh gitu, Kang.
Makasih banyak ya informasinya, Kang.
Nanti kalau ada apa-apa kabarin Dede aja ya.
Barusan Kang Koswara telepon.
Katanya rumahnya Wasain yang di Ciraos teh emang mau dijual.
Rumahnya teh besar dan bagus.
Nah, kalau soal harga, nanti emak aja yang langsung ngobrol sama wasainnya ya.
Siapa-siapa saja yang tahu kemarin waktu kamu ngobrol sama Koswara?
Kang Koswara sama Asobri aja, Mak.
Kamu bilang gak kemarin ke mereka?
Kemet jangan sampai tahu.
Bin Abu Thalib itu.
Dewi luar biasa.
tapi itu
Bahkan saat beliau sholat dan terpanah, beliau tetap melanjutkan sholatnya. Hidup Debbie! Hidup Debbie! Hidup Debbie! Hidup Debbie! Hidup Debbie! Baru.
Yang minta tolong untuk panahnya dicabut.
Setelah panahnya dicabut, beliau sama sekali tidak merasakan sakit. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hidup Debbie! Hidup Debbie! Debbie, Debbie, Debbie, Debbie. Neng, yang pesanan buat pakai mete pakai daging aja ya, nggak usah pakai ayam.
Ya bayar atuh, Neng.
Ada untungnya apa enggak?
Ntar yang ada malah tekor kita.
Ya ada, insya Allah walaupun sedikit. Kan kita teh sambil beramal.
Brahma lagi, Brahma lagi.
Terus teh kapan kita kayaknya, Kang?
Capek atuh beramal terus.
Bentar lagi teh mau Lebaran.
Kalau kita kebanyakan beramal, ntar kita nggak lebaran.
Nanti Ica nggak bisa beli baju baru lagi.
Udah tuh ah, jangan pada ngeluh.
Nanti juga dapat kalau pas Lebaran mah.
Kerja dulu yang benar.
Alhamdulillah Pak Ustadz, undangan semuanya sudah disebar, Pak Ustadz.
Tapi masih ada sekitar 5 fakir miskin yang belum terdata.
Ya sudah, kamu catat datanya.
Makin hari makin bertambah banyak fakir miskin.
Mainnya jangan lari-larian ya. Nanti jatuh.
Tuh kan makanya.
Makanya jangan lari-larian, yuk, yuk, yuk.
Pada ke mana bapak-bapak ini?
Lagi ke taman bacaan.
Disuruh jadi penonton bayaran sama Kang Dadang.
Kebiasaan deh bapak-bapak itu.
Semuanya harap tenang ya.
Saya dan juga Bu Yola.
Dan juga menjumlahkan semua nilainya.
Dan kita akan mengumumkan.
Dari segi penampilan,
Pasti aku kalah.
Belum tentu, Pet.
Itu masih pengumuman.
Ini saya tambah 5 undangan.
Satu orang dapat 100.000.
Segera kamu sampaikan pada mereka ya.
Jangan sampai mereka sedih.
Karena tidak diajak buka bersama.
Kalau begitu saya jalan dulu, Pak Ustadz.
Silahkan Bu Dokter yang membacakan pengumuman.

ya baik bu
pergi ke bagian yang baru
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kalian semua sudah tampil dengan sangat baik.
Dan materi yang kalian bawakan juga semuanya sangat bagus.
Tapi namanya perlombaan, itu pasti ada yang menang dan juga ada yang kalah.
Baiklah, kalau gitu sekarang ibu akan bacakan pengumumannya.
Untuk nilai tertinggi diraih kepada.
Dan yang berikutnya untuk peserta laki-laki di sini, karena peserta laki-lakinya hanya satu.
Jadi yang akan masuk ke dalam babak selanjutnya, Denny.
Dan yang terakhir yang akan masuk ke babak selanjutnya adalah.
Akhirnya aku lolos.
Jennifer, Denny, dan juga Veronica, kalian berhak masuk ke babak selanjutnya.
Jadi tolong dipersiapkan ya materi yang lebih bagus lagi untuk babak selanjutnya.
Sebentar, sebentar, Bu Clara.
Ini kenapa Debbie nggak masuk ke babak final?
Ini pasti ada kecurangan, ini tidak fair ini. Iya, ini curang, Bu Guru. Iya, tidak fair ini. Yang benar dong. Curang ini. Benar dong ya. Ini pasti ada.
Saya protes.
Maafin aku ya.
Sampai jumpa.

iya nyalah nasib baik itu tahut